Bekerja sebagai penambang rakyat sudah sekitar 1 tahun ini.
Longsor pada tanggal 26 Februari 2019 malam.
Membuat Denny terhimpit batu.
Beruntung, ia bisa dievakuasi keluar malam itu juga.
Denny merasa kapok dan tidak mau lagi kembali bekerja sebagai penambang.
Denny memilih istirahat lebih dulu.
Dan memikirkan untuk mencari pekerjaan lain.
Denny Mamonto, salah satu penambang rakyat di Desa Bakan ini.
Kini masih mendapat perawatan intensif di RSUD Kotamobagu.
Sehari-hari, Denny mengumpulkan batu yang mengandung emas.
Denny bekerja sendirian.
Dari pekerjaan tersebut,
Denny bisa mendapat penghasilan 1 hingga 3 juta per hari.
Itu terhimpit. Batu.
Terhimpit batu ya.
Tanggal 26 itu terhimpit batu.
Masih apa?
Yang sisempatkan.
Nanti dievakuasi kapan?
Nanti dievakuasi pas malamnya itu, pas malam kejadian.
Kejadian 1 jam, 2 jam mungkin.
Kalau di dalam menurut penglihatan Bapak berapa banyak orang kira-kira?
Sekitar oh lebih, sekitar 100 ada. 20, 30, 100 ada ya. Iya.
Untuk menyaksikan video lengkapnya, klik link di bawah ini.